Adu balapan satwa seperti sapi, kambing, atau kuda pasti sudah biasa.
Tetapi bagaimana kalau yang beradu balap adalah laba-laba tarantula yang dikenal beracun di Surabaya?
Tarantula justru diadu kecepatan larinya dalam drag race Tarantula.
Penasaran bagaimana lomba balap tarantula ini? Berikut liputannya.
Seperti inilah ajang lomba balap laba-laba tarantula yang digelar di sebuah mal di kawasan Jalan Ngagel, Surabaya pada Minggu sore.
Jenis laba-laba tarantula diadu kecepatan larinya dalam sebuah lintasan sepanjang 1,5 meter.
Agar bisa berlari kencang, tarantula harus dirangsang menggunakan batang lidi supaya mau bergerak hingga garis finish.
Tidak jarang pemilik laba-laba kesulitan menangani laba-labanya karena tidak mau berlari.
Aksi balap ini pun juga kerap memancing gelak tawa dari penonton.
Panitia memberikan waktu 1 menit dalam setiap balapan.
Laba-laba yang tercepat sampai di garis finish dialah yang keluar menjadi pemenang.
Perlombaan dimenangkan laba-laba jenis orange babun tarantula milik kolektor asal Surabaya.
Seru sekali, Mas, pengalaman pertama.
Sebenarnya sudah dari dulu kita ingin mengadakan ini, cuman baru sampai hari ini.
Sudah lama, Mas?
Menang hari ini.
Sudah lama Mas suka melihara? Hampir 3 tahun.
Selain kontes drag race tarantula, juga dipamerkan ratusan laba-laba tarantula dengan berbagai jenis.
Meski beracun dengan tingkat racun sedang hingga tinggi.
Laba-laba ini tidak lagi membuat anak-anak takut.
Nggak takut sama tarantulanya.
Kenapa nggak takut?
Soalnya sudah biasa. Sudah biasa.
Di rumah punya.
Punya banyak, punya berapa?
Berapa? Kalau yang 100 lebih.
Selain untuk berkumpul.
Para kolektor tarantula.
Ajang ini juga untuk mensosialisasikan tarantula bisa menjadi hewan peliharaan.
Pertama adalah selama ini kita tahu kalau drag race itu kebanyakan mobil atau mungkin pemain-pemain yang lain.
Tarantula setahu saya belum pernah.
Jadi kita ingin membuat sesuatu yang berbeda.
Bagi pemula yang ingin memelihara tarantula,
Ada beberapa jenis tarantula dengan bisa yang tidak berbahaya.
Yaitu jenis Bica Pelma.
Kemudian Grama Mostola.
Harga per ekor laba-laba tarantula biasa dijual dengan harga 50.000 hingga 2 juta rupiah.
Nah, bagaimana? Anda tertarik untuk memelihara tarantula di rumah?
Wahyu Pratama, Surabaya.